Kecamatan Girimulyo, dengan harga hanya Rp2.500 saja per porsi.
Heeh. Ekspektasi kira-kira berapa tahun ke depan nih? 10
Nama Ferdy Sambo dikenal luas di masyarakat.
Terkenal lah di daerah Bogor.